Kembali di Kompas Siang, Saudara, polisi kembali menangkap selebritas Rio Rifan.
Terkait kasus penyalahgunaan narkoba.
Ini merupakan kali kelima bagi Rio berurusan dengan penegak hukum.
Akibat obat-obatan terlarang.
Selebritas Rio Reifan kembali ditangkap polisi terkait kasus penyalahgunaan narkoba.
Ini bukan kali pertama Rio terlibat kasus narkoba.
Bahkan pada Februari lalu, Rio baru saja bebas dari penjara karena kasus yang sama.
Ia baru saja selesai menjalani hukuman penjara 3 tahun.
Saat ini Rio Reifan masih dalam proses penyelidikan lebih lanjut oleh kepolisian.
Saudara RR diamankan terkait dugaan penyalahgunaan narkoba.
Mohon waktu, sedang dilakukan pemeriksaan dan pendalaman.
Rekan-rekan Jakarta Barat masih mengembangkan dan mendalami.
Mantan istri dan kerabat Rio Reifan datang menjenguk ke Polres Metro Jakarta Barat.
Kepada mantan istrinya, Rio mengaku kembali terjerumus kasus narkoba karena pengaruh pergaulan.
Keluarga berharap Rio diperbolehkan menjalani rehabilitasi dan tidak dihukum penjara.
Ketangkep juga lagi untuk yang kelima kalinya.
Pasti juga semua penyesalan kan selalu belakangan.
Tapi mudah-mudahan kita upayakan Rio untuk bisa rehab.
Karena kalau untuk di masuk ke dalam jeruji lagi rasanya itu nggak tepat.
Ya kalau kayak gitu kan semuanya ya kita kan nggak tahu ya situasi orang kan dalam keadaan apa gitu.
Terus juga posisinya juga seperti apa.
Jadi kalau misalnya dari kemauan diri sendiri pasti tentunya nggak mungkin mau Rio seperti ini ya.
Saya bilang kayaknya sih dari pergaulan aja sih.
Ini merupakan kali kelima bagi selebritas Rio Reifan ditangkap karena kasus narkoba.
Polisi mengatakan saat ditangkap di rumahnya, ia sedang sendiri dan tidak sedang memakai narkoba.
Tetapi saat polisi melakukan penggeledahan, ditemukan barang bukti sabu, pil ekstasi, dan obat keras.
Hasil tes urin yang dilakukan juga menunjukkan hasil positif mengkonsumsi narkoba.
Tim Liputan Kompas TV.
Polisi akan melakukan tes kesehatan dan tes urin ulang kepada selebritas Rio Rifan.
Lalu bagaimana kelanjutan kasus hukum ini, kita tanyakan langsung ke jurnalis Kompas TV Triksi Valencia di Mapolres Jakarta Barat.
Triksi, hingga saat ini bagaimana penyelidikan dari pihak kepolisian mengingat bahwa selebritas Rio Rifan ini sudah ditangkap 5 kali oleh polisi?
Betul sekali, jadi akan dilakukan pemeriksaan kesehatan maupun juga tes urin kembali, sekalipun.
Saat ini masih menanti bagaimana RR akan dibawa, dan kalau misalnya kita tahu juga setelah dilakukan penangkapan pada hari Jumat, RR dilakukan.
Ini yang masih didalami. Tadi kalau kami sempat berbincang dengan Kasat Res Narkoba.
Dari RR, nanti baru akan dilihat statusnya seperti apa.
Yang mengatakan bahwa pada saat ditangkap di kediamannya memang ada sejumlah.
Tidak berselang lama setelah RR bebas dari kurungan pada tahun 2017 kembali dilakukan penangkapan di tanggal 13 Agustus 2017 di Jalan Caman Bekasi Barat.
Pada tahun 2021, yakni di 19 April 2021, RR kembali ditangkap dengan barang bukti sabu-sabu seberat 0,21 gram di dalam tas.
Dan juga saudara, kita akan menanti kembali informasi lebih lengkapnya sudah sejauh mana informasi yang berhasil digali.
Dan juga apa saja yang ditemukan dari pendalaman sementara saat ini.
Terus lalu kalau kita melihat terkait dengan hukumannya, karena kalau misalnya kemarin ada dari kerabat RR yang melakukan kunjungan.
Atau menjenguk begitu ya, dikatakan mereka berharap RR ini bisa dilakukan rehabilitasi.
Tapi kalau kami mengkonfirmasi dengan Kasatres Narkoba Polres Jakarta Barat, yakni AKBP Indrawini Panjiyoga.
Mengatakan bahwa kalau sudah berkali-kali atau sudah saat ini adalah sudah yang kelima kalinya.
Maka dari kepolisian sebenarnya tidak ada terduga ataupun juga tersangka yang sudah melakukan narkoba berkali-kali.
Rehabilitasi akan diberikan kesempatan bagi yang pertama kali.
Tapi kalau sudah berkali-kali dikatakan ini nanti akan dikembalikan ke pengadilan.
Itu semuanya nanti akan menjadi keputusan hakim, Juno dan juga saudara.
Jadi kita akan lihat bagaimana RR saat ini akan dilakukan tes pemeriksaan kesehatan.
Baik, terima kasih atas laporan lengkap Anda, jurnalis Kompas TV Trixie Valencia dari Mapolres Jakarta Barat.